Kepanikan terjadi di dalam pesawat Boeing 737 JT 0.
Tujuan Jayapura Makassar milik maskapai Lion Air.
Saat sayap sebelah kanannya menabrak bagian atap garbarata.
Yang menghubungkan ruang tunggu penumpang dengan pesawat.
Akibat kejadian ini, terjadi kerusakan di sayap pesawat bagian kanan.
Kerusakan juga terjadi di bagian atas garbarata.
Kejadian ini terjadi di Bandara Mopah Merauke, Papua Selatan.
Kamis sekitar pukul 9 lewat 10 waktu Indonesia Timur.
Akibat kejadian ini, salah satu penumpang tidak bisa melanjutkan perjalanannya ke Belanda.
Dari mereka nggak bisa membantu, nggak bisa kasih surat perantara.
Atau setidaknya membantu saya untuk mencari jalan keluar bagaimana.
Karena pesawat saya sebentar malam ini terbang dari Jakarta.
Jadi ibu ganti rugi sendiri ya?
Yang ke Dengan kata kasar saya tanggung jawab sendiri.
Danang Mandala Prihantoro meminta maaf atas insiden yang terjadi.
Dan membenarkan bahwa lekukan ujung sayap pesawat Lion Air.
Pergesekan dengan bagian luar garbarata bandara.
Saat ini, pihak Lion Air tengah melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.